Polisi akhirnya menetapkan Firza Husein sebagai tersangka kasus dugaan pornografi pada Selasa malam.
Gelar perkara oleh penyidik yang dilakukan sejak Selasa siang akhirnya selesai pada pukul 10 malam dan menetapkan Firza sebagai tersangka.
Kabid Humas Polda Metro Jaya Kombes Argo Yuwono mengatakan peningkatan status tersangka itu dilakukan setelah polisi memeriksa saksi-saksi ahli serta barang bukti lainnya.
Saat ini Firza masih menjalani pemeriksaan di Mapolda Metro Jaya. Polisi masih memiliki waktu 1 kali 24 jam untuk menentukan langkah selanjutnya.
Telah memeriksa saudara FHM ya. Jadi setelah kita mendapatkan hasil pemeriksaan dan kemudian penyidik melaksanakan gelar perkara malam ini.
Dan dari hasil gelar perkara ini bahwa malam ini ya, selesai jam 22 tadi gelar perkara, dinyatakan bahwa peningkatan status saksi FHM menjadi tersangka.
Dan kini kita sudah tersambung dengan produser lapangan Rizky Renardi di Polda Metro Jaya. Selamat malam, Rizky.
Ya, setelah Firza Husein ini akhirnya datang memenuhi panggilan.
Dari kepolisian dan juga setelah 5 jam lebih begitu diperiksa akhirnya menjadi tersangka.
Bukti-bukti apa saja yang menjadikan ini kuat begitu ditersangkakan, Firza?
Baik, Ratu Nabila, bukti-bukti yang diberikan oleh Kabid Humas Polda Metro Jaya, Argo Yono, atas penetapan Firza Husein menjadi tersangka.
Yaitu kesaksian dari para saksi dan juga saksi ahli dan juga barang bukti.
Yang sudah diberikan kepada Direktorat Reserse Kriminal Khusus hari ini, dan juga tadi siang telah dipanggil Kakak Emma atau yang biasa dipanggil Fatihah.
Yang merupakan salah satu saksi kunci juga yang menjelaskan tentang curhatan-curhatan dari Firza Hussein dengan dia terkait tentang hubungan percintaannya dengan Rizik Syihab.
Dan pasal yang dikenakan dari Polda Metro Jaya kepada Firza Husein yaitu pasal 4 ayat 1 junto pasal 2009.

Kembali ke Anda, Ratu Nabila.
Ya, Rizky, maksimal 5 tahun begitu.
Selanjutnya bagaimana langkah polisi saat ini dan juga bagaimana dengan Rizik Syihab yang sekarang masih berada di Mekah?
Baik, untuk langkah selanjutnya Firza Husein sampai saat ini masih ada di dalam Dirkrimsus Polda Metro Jaya.
Masih melaksanakan pemeriksaan sampai besok pagi.
Maksimal 1 kali 24 jam masih terus dilakukan pengembangan terkait kasus pornografi ini.
Dan soal Rizik Syihab dari Kabid Humas Polda Metro Jaya Raden Argoyono belum bisa memberikan kejelasan dan belum bisa memberikan keterangan atas statusnya dari Rizik Syihab.
Akan naik menjadi tersangka atau belum.
Karena masih belum bisa dipanggil untuk melaksanakan pemeriksaan di Polda Metro Jaya.
Kembali ke Ratu Nabila.
Baik, terima kasih atas laporan Anda, Rizky Renardi.